Sudah 4 jam lebih adik dari tersangka Pegi Setiawan.
Lusiana diperiksa polisi sebagai saksi kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Ditemani kuasa hukum, Lusiana tiba di Polres Cirebon Kota.
Pukul 11.20 waktu Indonesia Barat.
Kuasa hukum meminta Lucy bicara apa adanya.
Termasuk keberadaan Pegi yang berada di Bandung.
Bekerja sebagai kuli bangunan pada saat kejadian.
Meski pada saat kejadian Lusiana baru berusia 12 tahun.
Sebelumnya, Pegi telah membantah berada di lokasi pembunuhan Vina dan Eki.
Saudara, setelah 4 jam diperiksa,
Sementara terkait dengan hasil pemeriksaan dari adik PG.
Lebih lengkap kita akan sapa jurnalis Kompas TV.
Dan juga ada Muhammad Syahri Romdon di rumah keluarga Peggy.
Kita ke Taufik Riyadi terlebih dahulu.
Taufik, bagaimana hasil pemeriksaan adik Pegi hingga saat ini?
Ya, untuk pemeriksaan hasil dari adik Pegi Setiawan.
Itu sekitar pukul 3.30 sore tadi.
Sekitar pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Memang pemeriksaan berjalan kurang lebih selama 4 jam.
Dan tadi berdasarkan keterangan dari kuasa hukum keluarga Peggy.
Mengatakan bahwa tadi Lusiana dicecar 28 pertanyaan oleh para penyidik.
Dan juga untuk apa saja yang ditanyakan oleh para penyidik kepada Lusiana.
Di antaranya adalah mengenai identitas dari Peggy Setiawan.
Memang ini menjadi yang dipertanyakan oleh dari pihak kepolisian.
Karena mengatakan bahwa Peggy ini merupakan orang yang sama dengan Roby.
Namun pihak Lusiana mengatakan bahwa Peggy dan juga Roby merupakan dua orang yang beda.
Namun mereka merupakan sama-sama kakak dari Lusiana.
Dan untuk lebih lengkapnya mengenai siapa sosok Robi ataupun sosok Peggy berikut.
Merupakan keterangan dari adik Pegi Setiawan, yaitu Lusiana.
Yang pertama Pegi Setiawan, kakak kandung saya.
Yang kedua Robi Setiawan, kakak kandung saya.
Kondisi ibu sekarang masih down, belum bisa ketemu siapa pun.
Ya, semoga Pegi dibebaskan karena Pegi tidak bersalah sama sekali.
Ya, dan tadi menurut keterangan dari Lusiana bahwa memang benar bahwa Robi dan juga Peggy merupakan kedua kakaknya.
Namun kedua orang tersebut merupakan dua orang yang berbeda.
Jika berdasarkan keterangan dari Lusiana, Peggy merupakan kakak tertua dari Lusiana.
Lalu Robi merupakan kakak kedua dari Lusiana.
Dan Lusiana anak ketiga, serta dia mempunyai adik satu lagi yang merupakan anak keempat.
Dan juga saudara, untuk dari keterangan.
Yang disampaikan oleh Lusiana mengatakan bahwa pada tahun 2016 lalu.
Pada saat terjadi pembunuhan Vina dan juga Eki.
Lusiana meyakini bahwa saat itu Peggy berada di Bandung bersama ayahnya.
Dan meskipun saat itu usianya baru 12 tahun, saudara, pada tahun 2016 yang lalu.
Namun Lusiana yakin bahwa Peggy saat itu berada di Bandung.
Dan tidak terlibat dalam proses pembunuhan Vina maupun Eki.
Dan untuk saat ini, saudara, kami masih terus menunggu.
Karena setelah kami tanyakan kepada kuasa hukum dari keluarga Peggy.
Ini memang masih belum mengetahui siapa lagi yang nantinya akan dipanggil.
Baik itu dari pihak keluarga maupun dari rekan-rekan tempat Peggy bekerja yang ada di Bandung.
Dan saudara, selain dari Lusiana yang baru saja tadi diperiksa sekitar pukul 11.
Kemarin malam juga sempat diperiksa juga Linda, yaitu temannya dari Vina.
Dan semalam Linda pun diperiksa kurang lebih sekitar 4 jam.
Di Polres Cirebon Kota dan dicecar 30 pertanyaan oleh kepolisian.
Dan juga untuk Linda sendiri mengaku memang ia tidak mengetahui terkait pembunuhan Vina dan juga Eki.
Lalu juga ia mengatakan pada saat terjadinya pembunuhan ia berada di rumah.
Dan juga untuk terkait hubungannya dengan Vina, Linda mengatakan bahwa ia mengaku tidak terlalu dekat dengan Vina.
Terlihat seperti yang digambarkan dalam film yang sempat ramai beberapa hari ke belakang.
Dan juga memang untuk kelanjutannya memang untuk baik itu Linda maupun Lusiana ini akan terus berkooperatif dengan pihak kepolisian.
Karena memang saat ini pihak kepolisian masih terus menelusuri, tetap terus melakukan pendalaman terkait kasus pembunuhan Vina dan juga Eki yang berada di Cirebon. Ibrahim.